Ini ada cake buat kamu.
Lucu banget cake-nya.
Kamu tuh imut.
Oh, enggak, Pi. Enggak ke mana-mana.
Cuma lagi mau rapi aja.
Oh, oke. Makasih, sayang.
Ya, Papi minta kamu baik-baik di rumah ya.
Papi nggak lama kok di luar negerinya.
Dan Papi juga minta kamu jangan nakal selama Papi pergi.
Kalau bisa, kamu jagain juga Adriana.
Nggak kebalik, Pi.
Nggak kebalik, seharusnya kan aku yang jagain anak kita yang cantik ini.
Ya udah kalau begitu caranya kalian saling menjaga aja, bisa kan?
Oke, kalau gitu pamit pergi dulu ya.
mas aku pergi dulu ya
Mas pergi dulu ya, sayang.
Kabarin aku kalau udah sampai.
Anak tercinta, anak tersayang.
Jaga rumah baik-baik, jaga kandang, oke?
Gila lu ya, bokap gue baru aja pergi lu udah mau jalan.
Oh, pengen tahu banget sih gue mau ke mana. Suka-suka gue dong, hak gue dong, ya kan?
Mumpung kagak ada suami, suka-suka mau ke mana.
Lo mau ketemu sama selingkuhan lo ya?
Yah, ketahuan. Ah, gak seru banget sih lo.
Yaudah ya, aku pergi dulu, jaga kandang baik-baik.
Jaga kandang.
Hah, ini kerjaan si Cecunguk kan?
Baiklah. Permainan dimulai.
Eh, cucunguk. Ini pasti kerjaan lo kan?
Kenapa lagi sih?
Mobil gue gak bisa hidup pasti kerjaan lo kan, Cimuk?
Makanya jadi orang tuh jangan asal nuduh dan hati lo tuh harus bersih.
Kalau nggak nasib lo jadi sial kan kayak gini.
Sial, sial, lu yang sial.
Oh, pas banget ya.
Aduh, taksi gue.
Adriana, lo balik sekarang atau gue marah banget sama lo.
Itu tuh taksi gue yang pesen tau.
Nggak mau cucunguk. Emangnya kenapa?
Ih, Adriana, gue bakal bikin perhitungan sama lo ya.
Harus yang tampilannya lebih romantis, lebih rapi gitu dong, Bi.
Ah gitu, siap ya, siap.
Ini tambahin lagi, ini boleh tambahin lagi anggurnya.
Bentar ya, kamarnya Boy.
Anggurnya tambahin.
Boy ganteng. Kamu kok belum ganti baju rapi?
Kan Boy gak mau pakai baju rapi, mah.
Kok kamu kayak gitu sih?
Kita ini tuan rumah, jadi mesti rapi. Jangan bikin malu mama tahu.
Emang ngambek nih, ngambek. Cemberut nih.
Udah ya nanti boy ganti baju kok, Ma.
Udah mama tunggu ya. Oke, buruan jangan lama-lama.
Halo Angel, jadi datang kan?
Iya, gue udah di jalan kok.
Oh yaudah, yaudah. Gue tunggu ya.
Bismillahirrohmanirrohim. Pegang sia.
Kuning asa tambah berat.
Ah, ieu mah si Ayu pasti bohong ka Irah. Jamu nu kamari kepalangsing teh.
Lain jigana mah naha ieu mah beuki berat awak Ira.
Aduh, 72.
Udah, terima aja kenyataan.
Emang dari sono si Demon.
Diman, saha nu hayang langsing? Saya mah cuman nggak mau kegendutan.
Nyonya wae sok ngomong keles mah nya Irah teu meunang nyebut keles.
Kamu teh ngapain lagi sih?
Ganggu batur.
Si Diman, emang awak Ira teh segede gentong gitu, Diman? Bukan, ini mah toren. Diman! Aduh, si Diman mah mendingan.
Kasep maneh teh. Awak Ira segede gentong gitu.
bukan ini motoran

awak kira segede gentong gitu
Aduh.
apa dua senang bunyi
Beb, Mel, Mel.
Ini ada cake buat kamu.
Kamu tuh imut.
Kita cobain dulu ya.
Aduh, susah banget sih.
Cake ini cantik dan semanis.
Kamu bisa aja.
Aduh, itu mami.